Nah, dalam kesempatan ini saya juga ingin membagikan tips bagi ibu hamil yang ingin divaksin COVID-19.
Pertama, konsultasikan keinginan tersebut kepada dokter kandungan atau bidan Anda.
Kedua, pastikan semua prasyarat dasar kita penuhi.
Sebelum pergi ke pos vaksin setelah mendaftar.
Yaitu tidak demam atau suhu tubuh di bawah 37,5 derajat Celcius.
Tensi darah di bawah 140/90 mmHg.
Usia kehamilan minimal 13 minggu atau masuk trimester kedua.
Tahukah Bapak Ibu bahwa pada trimester kedua kandungan itu sudah semakin kuat?
Rata-rata berat bayi dalam kandungan sudah mencapai 42 gram dengan panjang mencapai 9 cm.
Tulang dan tengkoraknya semakin mengeras dan kemampuan mendengarnya ikut meningkat.
Kemampuan otaknya sendiri juga sudah berkembang sejak trimester pertama.
Kita mungkin akan merasakan tendangan dan detak jantung yang berdebar, serta bisa melihat berbagai ekspresi melalui pemeriksaan USG.
Indah ya ciptaan Tuhan Yang Maha Esa yang luar biasa.
Maka dari itu dianjurkan vaksinasi setelah kandungan berusia 13 minggu.
Dan cari-cari lagi informasi lebih lanjut.
Melalui kemkes.go.id atau langsung kontak 119 extension.